Kita mau pamit Pak Muin.
Bu Rati mau ke mana?
Mulai sekarang kita bakalan tinggal di rumah Ibu Haji Aden di dekat pasar.
Allah telah membukakan pintu rezeki buat kalian.
Diberikan tempat yang lebih layak.
Terima kasih ya Bapak setelah sekian lama udah.
Ibu sakit ya?
Ibu sakit ya?
Ya ampun, Bu, Ibu butuh istirahat.
Rati pijitin ya, Bu ya? Atau Rati kerokin?
Kamu sangat perhatian sama ibu.
Biar baru beberapa kali ibu ketemu kamu.
Ibu tahu kamu orang yang baik dan tulus.
Insya Allah, Bu.
Aku akan selalu berikhtiar demi anak-anak aku, Bu.
Mendidik dan membesarkan anak kamu.
Ibu betul-betul kagum sama kamu.
Saya permisi pulang dulu, Bu.
Ada yang ingin ibu bicarakan sama kamu.
Ada apa, Bu?
Kan masih ada beberapa kamar kosong di rumah ibu.
Kamu dan anak-anak kamu tinggal di sini ya.
Kamu tahu kan?
Dan ibu nggak punya anak, Rati.
Ratih tinggal di sini, Bu.
Ibu minta tolong ya.
Supaya kamu menemani ibu.
Sekarang kamu boleh pulang.
Nanti segera kamu balik.
Dan barang-barang kamu kemari.
Terima kasih.
Pamit pulang dulu ya, Bu.
Ibu gak apa-apa.
Ibu yakin Ratih tinggal Ibu baik-baik aja di sini.
Ibu cuma batuk sedikit.
Yaudah, Ratih janji, Bu.
Pasti bakalan cepet datang lagi ke sini ya.
Semoga mereka mau menemaniku di sini.
Besok pagi kita ke rumahnya Bu Haji.
Jadi kita pindah ke rumah Bu Haji, Bu.
Mulai besok ibu bakalan kerja di tokonya Bu Haji.
Dan kita tinggal di sana.
Udah gitu kalian nggak boleh jualan sayur lagi.
Karena kalian akan sekolah.
Yaudah sekarang kalian tidur ya.
Udah malam. Nanti besok pagi-pagi telat bangun.
Oke deh.
jangan lupa berdoa dulu ya sayang
Bu Rati mau ke mana?
Mulai sekarang kita bakalan tinggal di rumah Ibu Haji Ade.
Di deket pasar.
Allah telah membukakan pintu rezeki buat kalian.
Diberikan tempat yang lebih layak.
Terima kasih ya Bapak setelah sekian lama.
Udah baik sekali sama keluarga saya.
Sebagai umat beragama kita wajib tolong menolong, Bu Rati.
Semoga amal kebaikan Bapak.
Dibalas sama Allah Subhanahu.
Boleh nggak, Bu?
Baju Ajeng dikasihin sama adek itu.
Ya boleh dong.
Insya Allah kamu dapat yang baru ya.
Baju ini buat adek itu ya.
Makasih ya, alhamdulillah.
Akhirnya kalian sampai juga.
Ibu sudah lama.
Nunggu udah gak sabar.
Ayo salam dulu sama Ibu Haji.
Mulai sekarang kalian jadi cucu nenek.
Yuk masuk yuk.

頑張って。
Semua barang-barang yang ada di sini untuk kalian berdua.
Baik.
Nama kami.

Nek.
Tapi apa nenek gak malu punya cucu kayak kita?
Ya enggak lah.
Justru nenek bersyukur pada Allah karena diberikan hadiah yang paling indah.
Mulai sekarang, rumah ini akan dipenuhi dengan canda dan tawa kalian.
Allah mengirimkan ibu untuk menolong kami.
Adalah.
Bu Haji percaya sama saya untuk jaga toko ini.
Bu, saya bawain ya, Bu, sampai depan.
Belanjaannya. Oh, iya, boleh, boleh, Nak.
Hari ini kita kedatangan banyak pelanggan ya.
Nenek pasti senang.
Iya dong, makanya kita harus bikin nenek seneng.
Dengan kerja yang rajin.
Terus juga kamu harus bantu-bantu.
Ini pendapatan hari ini.
Ini luar biasa.
Belasan tahun ibu buka toko.
Baru kali ini ada pemasukan sebanyak ini.
Allah yang memberikan petunjuk.
Pembeli untuk belanja di toko kita.
Besok kalian beli kebutuhan sekolah.
Kalian sudah mau.
Masuk sekolah kan? Jadi kita.
Lah iyalah.
Kalian harus sekolah.
Dan nantinya kalian itu harus bisa membahagiakan.
Dan berbakti pada ibu.
Makasih ya, Nek. Nenek baik banget sama kita.
Nenek cantik deh. Ah, kamu pinter.